Sebuah video viral di media sosial menunjukkan ribuan ekor ikan naik ke daratan.
Di dermaga Pulau Onrus, Kepulauan Seribu, Jakarta pada Selasa.
Warga pun langsung berupaya mengambil ikan yang muncul dan mengumpulkannya ke dalam ember.
Kepala Pusat Meteorologi Maritim BMKG Eko Prasetyo pada Rabu siang menerangkan.
Naiknya ikan bukan karena gempa bumi.
Butuh penelitian lebih lanjut untuk mengetahui penyebabnya.
Fenomena ini bisa dipengaruhi kadar oksigen laut, tingkat kesuburan air laut, serta arus laut.
Bisa disebabkan oleh perbedaan kadar oksigen dari laut yang lebih tengah ke pesisir atau garis pantai.
Juga bisa disebabkan oleh tingkat kesuburan air laut yang merupakan bagian dari rantai makanan.
Tempat berkumpulnya ikan dan kemudian terdorong oleh.
Arus laut atau dorongan dari energi gelombang menuju ke pesisir.
Dan ini bukan tersebab oleh terjadinya gempa.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG mengimbau masyarakat agar tidak panik.
Lantaran fenomena tersebut sama sekali bukan karena gempa bumi.
Fakih Haitami, Jakarta.